Pesta demokrasi telah usai, sekitar 193 juta rakyat Indonesia telah menggunakan hak pilihnya.
Dan terselenggaranya pemilu 2019 tak lepas dari pahlawan-pahlawan pemilu.
Ya, kami awali informasi pagi ini dari apresiasi masyarakat dan sejumlah selebriti.
Untuk para pahlawan pemilu, yaitu mereka yang bekerja keras dan berjuang.
Demi terselenggaranya pemilu hingga ke seluruh penjuru tanah air.
Warganet mulai mengunggah berbagai foto para pengantar logistik pemilu.
Yang harus berjuang menyeberangi sungai, berjalan kaki, hingga memanggul kotak suara melewati medan ekstrim.
Artis Gading Martin termasuk yang ikut memberi apresiasi untuk para pahlawan pemilu.
Yang diunggah di akun Instagramnya.
Tak ketinggalan artis Chico Jericho dan Kirana Larasati.
Yang mengunggah sejumlah foto perjalanan pengantar kotak suara.
Dengan ucapan terima kasih pahlawan pemilu.
Tak hanya para pengantar logistik pemilu.
Para petugas atau panitia pemungutan suara pun menjadi barisan penting di pesta demokrasi.
Usai warga mencoblos, mereka menghabiskan waktu belasan.
Bahkan puluhan jam merekap hasil penghitungan suara di TPS.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, Ketua Panitia Pemungutan Suara atau KPPS.
Meninggal dunia di tempat pemungutan suara diduga karena kelelahan.
Selain kurang istirahat selama 3 hari.
penyelenggaraan penghutang suara juga menyebabkan kelelahan

Lokasi TPS yang jauh dari pusat kota.
Membuat korban kerja keras mengawal proses distribusi logistik surat suara.
Hingga perekapan hasil suara.
Sebelum wafat di TPS, korban sempat mengeluh pusing hingga muntah.
Pria yang sudah 25 tahun menjadi panitia pemilihan di TPS ini pun.
Akhirnya mengebuskan nafas terakhir di TPS.
Tadi lagi.
Suara.
Bapak yang setahu Teteh berapa lama nggak istirahat?
Dari kemarin malam dan sebelumnya juga mempersiapkan segala sesuatu.
Ada 3 harian.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, dua anggota Polri gugur saat sedang bertugas menjaga TPS.
Kedua polisi ini diduga mengalami kelelahan setelah sehari menjaga kotak suara di TPS.
Saat menjalankan tugas, M. Supri tiba-tiba pingsan.
Dan dilarikan ke rumah sakit Pusdik Sabara Lemdiklat Polri di Porong.
Meski sempat dirawat, nyawa Supri tak tertolong.
Diduga kuat ia mengalami kelelahan dan terkena serangan jantung.
Setelah seharian menjaga kotak suara di TPS.
Polisi lainnya yang gugur adalah Brigadir Prima Leon Nurman Zasono.
Almarhum meninggal dunia dalam kecelakaan sepeda motor.
Saat itu korban hendak berangkat menuju tempat pengamanan.
Pemilu 2019 di daerah Bondowoso.
Di Samarinda, Kalimantan Timur, suasana duka juga menyelimuti keluarga Dhani Faturahman.
Seorang petugas KPPS yang meninggal dunia usai menjalankan tugas pemilu di TPS 03.
Dhani diketahui menjalankan tugas pemilu sejak Rabu pagi.
Dhani baru kembali ke rumahnya Kamis pagi dan tak lama.
Ia pun mengembuskan nafas terakhirnya.
Jalannya pemilu 2019 tak lepas dari pengawalan.
Dan tugas mulia dari aparatur sipil negara.
Di antaranya anggota Polri, TNI, serta ribuan petugas yang bekerja keras.
Jasa dan tugas-tugas mereka sudah layaknya dihargai.
Dengan memberikan kenaikan pangkat dan santunan terhadap keluarga yang ditinggalkan.
Terima kasih, pahlawan pemilu.